Saya tidak pernah menjadi bupati, tidak pernah menjadi gubernur. Saya hanya bekas duta besar. Pengalaman-pengalaman saya di luar, pengalaman-pengalaman saya duduk di pemerintahan tingkat nasional, akan saya bawa dengan ilmu-ilmu yang saya miliki untuk membangun Jawa Barat yang paling modern, maju, bertakwa, dan sejahtera.
Saudara-saudaraku, pilihlah nomor 3 asik.
Kalau Asik menang, insya Allah 2019 kita akan mengganti presiden.
Oke, waktunya habis. Terima kasih pasangan nomor 3.
Tidak akan selesai acaranya kalau Anda tidak tenang.
Kita punya juri namanya, kita punya juri yang namanya KPU dan Bawaslu.
Kita akan lanjutkan ke pasangan nomor 4.
Pasangan nomor 4, kami persilakan.
Pasangan Anda sudah berbicara.
Mohon hargai Beri kesempatan untuk pendukung dari pasangan nomor 4 yang ingin mendengarkan.
Oke, harap tenang, harap tenang.
Oke, para pendukung dimohon tenang.
Baik, kita akan lanjutkan saja ke pasangan nomor 4.
Saya kira tidak perlu.
Kalau situasi seperti ini saya rasa tidak perlu.
Oke, dimohon tenang.
Para pendukung dimohon tenang.
Apakah kita akan mengakhiri debat ini dengan cara seperti ini?
Bapak-bapak dan ibu-ibu.
Di awal kita sudah mengungkapkan bahwa debat ini akan menjadi persatuan.
Apakah kita akan mengakhiri debat kita seperti ini?
Bapak-bapak, ibu-ibu, harap tenang.
Apakah kita akan mengakhiri debat kita seperti ini, Bapak-bapak dan Ibu sekalian?
bapak bapak ibu ibu harap tenang
Bapak-bapak, ibu-ibu, semua tenang.
Mudah-mudahan bapak-bapak dari kepolisian bisa menenangkan.
Nanti direkam.
Kita masih mencoba untuk
Statement saya berdua.
Di belakang saja nanti direkam saja nanti.
Saya ingin bertanya sekali lagi, apakah ini kita bisa lanjutkan?
Bisa selesai acara ini dengan tenang.
Saya minta untuk tenang.
Kalau tidak, presidennya akan menjadi tidak baik.
Kalau harapannya ini.
Disaksikan oleh Jawa Barat, Indonesia, dan dunia.
Maka ini citra yang sebenarnya kita hindari.
Bapak-bapak dan ibu-ibu sekalian.
Tayangan ini disiarkan ke seluruh Indonesia.
Jangan sampai menjadi presiden buruk.
Bapak Ketua KPU ingin berbicara.
Bapak Ibu sekalian yang saya hormati.
Biar aja dia yang petugas. Hah? Takut.
Jika ada yang dipersoalkan.
Kita punya Bawaslu.
Dengan baik.
Tolong kepada masing-masing pasangan apa?
Untuk bisa menahan diri.
Nanti kita selesaikan.
Melalui jalur yang benar.
Saya mohon perhatian.
Saya mohon perhatian seluruh kader.
Saudara-saudara, walaupun ini bukan forum capres,
Tapi saudara tetap tenang.
Ini forum pemilihan calon gubernur.
Belum masuk kepada capres.
Jadi mohon saudara tenang.
Kita selesaikan nanti.
Saya mohon dengan hormat.
Saudara dengar saya.
Sekali lagi kita belum masuk kepada ranah pilpres.
Biarkan ditegakkan oleh ketua KPU nanti.
Soal pilpres di panggung ini.
Saya mohon pada seluruh kader PD Perjuangan.
Coba sekarang duduk.
Tolong duduk semua.
Kepala boleh panas.
Tapi hati harus tenang.
Hormati pimpinan Anda di sini.
Tolong duduk semuanya.
Pendukung pasangan lainnya saya harap juga bisa duduk ya.
Pasangan nomor 2.
Pendukungnya sudah mulai tenang.
Yang lain juga duduk.
Karena kami menjaga keberimbangan dan keadilan.
Pasangan nomor 4 belum menyampaikan pernyataan terakhirnya.
Jadi mari kita tuntaskan ini secara baik.
jadi kemudian kita beri satu satunya jawaban

Diselesaikan setelah acara.
Semua dimohon untuk kembali ke tempat duduknya masing-masing.
Dan dimohon untuk tenang.